Inilah sosok kendaraan taktis Maung versi 3.
Maung versi 3 buatan PT Pindad ini bahkan sudah dicoba langsung oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Serta Presiden Joko Widodo pada rapat pimpinan Kementerian Pertahanan beberapa waktu lalu.
Rantis Maung versi 3 merupakan pengembangan Maung versi sebelumnya.
Versi ini diklaim lebih tangguh, lebih multiguna, tapi tetap nyaman.
PT Pindad merancang Maung dalam tiga versi, yaitu versi komando, versi tangguh, serta versi jelajah.
Perbedaannya hanya terletak pada bentuk kabin.
Sementara kecepatan maksimal dibatasi hingga 120 km per jam saja.
Kementerian Pertahanan telah menandatangani kontrak pembelian Maung sebanyak 2.738 unit untuk 2 tahun mendatang.
Selain tiga versi tadi, PT Pindad juga membuat Maung versi elektrik alias bertenaga listrik.
Penampakannya sama persis dengan maung berbahan bakar solar.
Namun sistem penggerak, sumber energi, dan lainnya berbeda jauh.
Maung listrik ini menggunakan baterai NMC Prismatic Cell berkapasitas
48,8 kWh. Dengan energi ini, Maung bisa melaju sejauh 200 km dan berkecepatan aman 100 km per jam.
Saya pun berkesempatan mencoba Maung versi listrik ini.
Nah, sekarang kita akan mencoba Maung elektrik ini didampingi dengan Kang Windu.
Ini matic, jadi seperti kayak mobil pada umumnya.
Ini handlingnya seperti mobil biasa ya sebenarnya ya.
Jadi untuk kendaraan militer lumayan nyaman ya.
Ya, jadi kalau mau dibilang ini adalah kendaraan pertama yang Pindad.
Rancang dari nol.
Jadi bedanya dengan kendaraan-kendaraan kemarin mungkin kan sudah sering dibahas tuh.
Ada maungnya Pindad kan 4x4.
Nah, ketika kita di challenge oleh Menteri BUMN kala itu, Pak Erick Thohir.
Mampu nggak sih Pindad mengikuti tren sekarang?
Di mana arahannya kan memang kalau bisa pemimpin BUMN menggunakan kendaraan elektrik ya, Kang Iwan.
Nah, kita di challenge bisa nggak bikin kendaraan elektrik.
Nah, akhirnya melalui program pengembangan internalnya di PT Pindad.
Kita membuat program kendaraan elektrik ini.
Nah, ternyata ilmu yang banyak sekali kita dapat adalah
Nggak segampang ketika kita bikin Maung waktu itu.
Artinya beda gitu ya kalau untuk bikin elektrik dengan konvensional itu beda ya.
Ilmunya beda sekali ternyata.
Jadi kita udah biasa bikin kendaraan lah, ada Anoa, Komodo, tank medium, segala macam.
Ternyata begitu kita bikin kendaraan elektrik ini harus belajar dari nol lagi.

Menggabungkan dua keilmuan yang berbeda gitu.
Jadi ada elektronika sama dinamika dari si kendaraan.
Maung Listrik menjadi ajang pembelajaran dan pembuktian PT Pindad dalam membangun kendaraan listrik.
Namun, jenis kendaraan listrik sejatinya kurang cocok digunakan sebagai kendaraan tempur.
Alasannya, di medan perang atau hutan yang jauh dari pemukiman,
Tentu sulit mencari sumber energi listrik.
Karena itu, Maung listrik nantinya lebih berfungsi sebagai kendaraan operasional militer atau kepolisian di daerah perkotaan.
Iwan Hermawan, Indra Hadi, Bandung, Jawa Barat.